Subhanahu wa taala. Berarti Pak Kiai, pakaian seperti ini boleh dong.
Innama a'malu binniyat.
Segala perbuatan itu dimulai dengan niat.
Sebelum kalian melakukan syiar agama, ya.
Kalian minta ridho dulu dari kedua orang tua kalian, ya.
Iya, Pak Kiai.
Jangan lupa itu ya, itu penting sekali. Ya. Baik.
Pokoknya kalian jangan lupa.
Laksanakan syiar dengan baik.
Baik, Pak Kiai.
Kalian berangkat sekarang.
Assalamualaikum.
Mohon doa restu, Pak Kiai.
Baik-baik di jalan.
Sayang, temen menunggu itu.
Nanti kamu ditinggal.
Malu sama Pak Kiai itu. Hasan.
maafkan sri pak
Saya yang salah, Sri.
Gibro.
Satu lagi untuk Jibrong.
Ini adalah peringatan buat kalian.
Jika kalian masih ada yang melakukan sholat,
Kalian akan dijadikan tumbal buat Ciprong.
Kenapa kalian mengganggu upacaraku?
Ada tiga orang asing, Bos, masuk ke kampung kita, Bos.
Dan yang gawatnya, Bos, mereka sedang sholat di masjid.
Cepat tangkap mereka.
Tunggu apa lagi?
Kita kerjain sekarang.
Nah, gitu dong.
Lu masa takut lu?
Apa yang sedang mereka lakukan?
mungkin ini saatnya untuk kita melakukan sesuatu
Sebaiknya kita ikuti saja mereka.
lepas aku aku nunggu
Anakku kau jadikan korban.
Tolong anakku jangan dijadikan korban.
Jangan kau bawa dia.
Gimana nih? Gimana? Stop.
Bagaimana aku cara membasminya?
Kalian harus kuat dalam mengemban misi ini.
Tetaplah kalian di jalan Allah.
Niscaya kemenangan akan kalian raih.
Bantu aku panggil jahanam itu.
terima kasih emily
ah terima kasih

dan buat kita berpahami
ada kali yang paling kuat untuk kita do not miss it
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.